Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan semua pompa air di Jakarta siap menghadapi curah hujan tinggi sepekan mendatang.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG menyatakan curah hujan di kawasan Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi atau Jabodetabek akan cukup tinggi sepekan ke depan hingga 10 Januari 2020.
Salah satu faktor di balik curah hujan dengan intensitas tinggi adalah monsun Asia yang menyebabkan adanya peningkatan uap air sehingga memicu hujan lebat di beberapa kawasan di Indonesia.
BMKG mengatakan hujan lebat tersebut merupakan hal yang lazim karena kawasan Indonesia selalu dipengaruhi oleh monsun Asia di periode Desember hingga Maret.
Anies mengatakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta siap menghadapi peningkatan curah hujan.
Menurutnya ada 478 unit pompa air di 176.
Lokasi di Jakarta. Dari 478 unit tersebut, 122 unit merupakan pompa air mobile dan semua pompa air dipastikan bekerja dengan baik.
Namun ia mengatakan curah hujan yang lebat menjadi penyebab banjir karena debit air melebihi kapasitas pompa air.
Dengan curah hujan yang ekstrim, maka kemampuan pompa untuk
Mengalirkan dibandingkan dengan hujan yang jatuh memang tidak seimbang.
Jadi itu faktanya.
Jadi sekarang kita sesegera mungkin menyelesaikan dan kita kerjakan dengan kapasitas yang ada.
Jangan sampai pompa kemudian menjadi gagal di jalan.
Kenapa gantian? Karena itu bergantian.
Anda perhatikan misalnya dipasang 10, pada saat yang sama hanya dinyalakan.
Semata-mata supaya tidak terjadi kegagalan.
Pompa, tapi sistemnya sudah ada.